Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kini berencana memberlakukan larangan pengendara sepeda motor untuk melintasi kawasan Jalan Jenderal Sudirman.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menilai larangan terhadap sepeda motor akan jauh lebih efektif untuk menekan angka kemacetan di Jakarta. Bukan.
Karena nanti ke depan pun motor ini tetap dilarang karena ERP nggak kena di motor.
Terus jumlah motor lebih banyak. Jadi satu bus kecil saja, itu motor bisa seratusan.
Jadi itu dasarnya seperti itu. Kalau mobil makanya lebih banyak daripada bus, tapi dia lebih sedikit daripada motor.
Tuh mobil kita palakin dengan ERP, kita lagi mau lelang. Ini latihannya dulu, nanti uangnya itu kan kita subsidi ke bus.